Pada libur panjang seperti sekarang, Taman Marga Satwa Ragunan di Jakarta Selatan dipadati pengunjung.
Selain harga tiket yang murah, unsur edukasi wisata Taman Marga Satwa ini membuat pengunjung selalu melimpah.
Berbagai spot wisata bisa Anda kunjungi di Taman Marga Satwa Ragunan, Jakarta Selatan ini.
Taman Satwa Anak salah satunya.
Di sini Anda bisa mengajak anak-anak bermain di area mini outbound.
Beragam jenis satwa langka juga ada di sini.
Ikan ini adalah jenis ikan air tawar terbesar di dunia.
Tubuhnya bisa tumbuh hingga sepanjang 3 meter dengan berat 200 kg.
Ada 4 ekor Arapaima gigas berusia 3 tahun di sini.
Hewan-hewan ini didatangkan langsung dari perairan Amazon, Brazil.
Ada pula sejumlah hewan mamalia yang bisa menarik perhatian si buah hati.
Nah, ini
Hewan lain yang juga banyak ditemukan di luar Indonesia, namanya sitatunga.
Hewan mamalia ini penyebarannya banyak ditemukan di Senegal, Kongo, dan juga Gambia.
Makanannya adalah rumput, daun-daunan, dan juga buah-buahan.
Nah, karena memang pengunjung tidak boleh sembarangan memberi makan.
Jadi kita bisa melihatnya langsung dekat seperti ini saja.
Tak hanya itu, berbagai jenis telur burung juga dipamerkan.
Mulai dari telur berukuran besar.
Hingga yang terkecil.
Kenapa memilih Ragunan menjadi tempat wisata?
Ya, pertama sih paling murah sih.
Sini murah.
Terus kedua ya kita rekreasi sambil kita bermain.
Di sini ada tempat bermainnya.
Terus kita sambil rekreasi juga.
Olahraga, rekreasi, sambil bermain juga. Menambah pengetahuan atau seperti Ya.
Namun pengetahuan juga.
Karena di sini banyak-banyak melihat hewan-hewan.
Melihat apa banyak sekali.
Makan bersama keluarga di bawah pepohonan.
Bisa menjadi momen yang tidak terlupakan.
Nah, begini nih kalau liburan di Taman Marga Satwa Ragunan.
Ada banyak pilihan.
Salah satunya adalah bisa duduk santai bersama keluarga.
Menggelar tikar seperti ini.
Di bawah pepohonan yang rindang dan udara yang sejuk.
Ibu Dina dari mana asalnya?
Dari Bogor, Jawa Barat.
Wow, kenapa memilih Ragunan untuk berlibur?
Terus hemat juga.
Biasanya ngapain aja nih kalau ke Ragunan nih?
Jalan-jalan keliling lihat binatang.
Makan bersama keluarga.
Terus sama permainan anak-anaknya juga ada.
Suasana kekeluarganya lebih dapat ya.
Iya, lebih adem aja di sini enak.
Baik, terima kasih Ibu, selamat berlibur.
Nah, satu tips penting bagi Anda yang membawa serta keluarga Anda.
Jangan pernah lepaskan pengawasan Anda terhadap anak-anak.
Saat mereka bermain di tempat berlibur.
Ada anak yang bisa terlepas dari orang tuanya.
Atau hilang dari pantauan Anda.
Taman Marga Satwa Ragunan memiliki lebih dari 2.000 satwa.
Yang terdiri dari hampir 300 spesies.
Obyek wisata murah meriah ini hampir tidak pernah sepi pengunjung.
Selama libur Lebaran.
Rata-rata 100 ribu pengunjung memadati kebun binatang Ragunan.
Untuk mengantisipasi banyaknya kendaraan pengunjung.
Pengelola Taman Marga Satwa Ragunan telah menyiapkan kantong-kantong parkir tambahan.
Di dalam area kebun binatang.
Selain itu, Taman Marga Satwa Ragunan juga menambah jam operasional.
Untuk masuk ke objek wisata ini,
Harga tiketnya hanya Rp4.000 bagi pengunjung dewasa.
Dan Rp3.000 bagi anak-anak.
Victor Pangaribuan, Jakarta.
Taman Marga Satwa Ragunan adalah sebuah taman seluas 147 hektar.
Dan dihuni lebih dari 2.000 ekor satwa.
Serta ditumbuhi lebih dari 50 ribu pohon.
Kebun binatang ini adalah identitas kota Jakarta.
Berikut kita lihat perjalanan singkat Taman Marga Satwa Ragunan.
Pada 1864, Taman Margasatwa Ragunan didirikan pada tanggal 19 September.
Dengan nama Planten en Dierentuin.
Dan pertama kali dikelola oleh Perhimpunan Penyayang Flora dan Fauna Batavia.
Kemudian pada 1949, 4 tahun setelah Indonesia merdeka,
Namanya diubah menjadi Kebun Binatang Cikini.
Dan pada 1966, Kebun Binatang Ragunan dibuka secara resmi pada 22 Juni.
Oleh Gubernur DKI Jakarta saat itu,
Mayor Jenderal Ali Sadikin dengan nama Taman Marga Satwa Ragunan.
Hingga 2015, Taman Margasatwa Ragunan mengalami beberapa kali perubahan nama.
Hingga terakhir pada tahun 2015, Badan Layanan Umum Daerah atau BLUD.
Taman Marga Satwa Ragunan berubah namanya menjadi
Kantor pengelola Taman Marga Satwa Ragunan.
Sesuai dengan Perda Nomor 12 Tahun 2014 tentang organisasi perangkat daerah.